Inilah suasana salah satu maktab yang ada di Arafah.
Di tempat inilah nantinya jemaah calon haji akan menghabiskan waktunya untuk melaksanakan wukuf.
Sejumlah persiapan terus dikebut karena pelaksanaan wukuf tinggal menghitung hari.
Seperti yang dilakukan oleh Ali Santur.
Menghias tenda dan menata ruangan menjadi hal penting untuk kenyamanan jemaah calon haji.
Tepatnya tanggal 6 Dzulhijjah, 3 hari menjelang Arafah.
Kami berada di Arafah untuk prepare persiapan tentang bagaimana nanti menjelang wukuf.
Alhamdulillah seperti dilihat saat ini, Mas Alfian.
Ini tenda di Arafah yang saat ini dipenuhi dengan ada kamar di sebelah.
Kamar yaitu ada laki perempuan dan di areal ini ada musola.
Bagaimana nanti ada khutbah Arafah.
Wukuf kita akan ada di sini.
Dan juga alhamdulillah disiapkan buffet.
Serta ada kamar mandi di belakang.
Yang tujuan kita untuk bikin nyaman para jamaah yang mengikuti wukuf selama di Arafah. اللي عند الطلب.
Tak hanya di Arafah, di Mina juga persiapan terus dikebut.
Karena di tempat inilah jemaah calon haji biasanya akan menginap sambil menunggu waktu untuk melempar jumrah.
Jadi yang tampak di belakang saya ini adalah salah satu tempat penginapan.
Yang nantinya akan ditinggali oleh jemaah calon haji sambil menunggu untuk melakukan lempar jumroh.
Dan ini adalah lokasinya berada di Mina.